PMI Kabupaten Bogor melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap pengungsi terdampak ledakan gudang amunisi Kodam Jaya.
Petugas tidak menemukan adanya warga yang mengalami sakit, hanya mengalami syok.
Di tempat pengungsian sementara, rumah kepala desa setempat, petugas PMI Kabupaten Bogor memeriksa kesehatan pengungsi.
Dari hasil pemeriksaan, petugas tidak menemukan warga yang mengeluhkan sakit.
Mereka hanya mengalami syok pasca ledakan gudang amunisi yang terjadi di dekat tempat tinggalnya.
Mengingat belum dinyatakan aman, warga masih berada di pengungsian hingga kini.
Cek kesehatan mulai dari tensi dan pengecekan pernafasan dan segala macamnya.
Dari penyakit itu tidak ada seperti ISPA dan lain-lainnya.
Dan mungkin hanya shock aja dari para pelintas.
Untuk stay di sini kita masih menunggu informasi bahwasanya di lokasi itu seperti apa.
Karena kita masih menunggu dari penyintas ini kembali ke rumahnya masing-masing kapan.
Dari klaster Visalia Perumahan Kota Wisata, kita bergeser menuju ke Niko Zulfikar yang berada di lokasi pengungsian.
Niko, bagaimana kondisi warga yang mengungsi saat ini?
Di tempat saya melaporkan, ini tempat pengungsian para warga yang terdampak.
Akibat ledakan gudang peluru.
Saat ini kondisi warga saat ini masih melakukan aktivitas di pengungsian.
Lantaran belum ada instruksi atau kebijakan dari pihak yang berwenang untuk menyatakan.
Saat ini aktivitas warga di pengungsian hanya batas untuk bercengkrama, ngobrol-ngobrol maupun main HP dan lain sebagainya. Mercy.
Niko, apakah sudah ada informasi kapan warga diperbolehkan pulang ke rumah masing-masing, Niko?
Hingga saat ini belum ada informasi dari pihak yang terkait untuk memperbolehkan warga.
Yang di sekitar gudang peluru untuk balik ke rumahnya masing-masing.
Saat ini pihak berwenang masih melakukan penjagaan atau steril di lokasi.
Baik itu di klaster maupun di lingkungan perkampungan rumah warga yang lokasinya tidak jauh dari lokasi gudang yang peluru yang terbakar tersebut.
Terima kasih Niko Zulfikar, jurnalis Kompas TV yang melaporkan langsung dari lokasi pengungsian warga terdampak.
Sebelumnya juga ada Abel Insani yang melaporkan.
Dari perumahan yang berada di dekat dengan lokasi ledakan gudang amunisi Kodam Jaya.